Video yang dirilis pada Jumat memperlihatkan momen saat pejuang Hamas tiba di lokasi.
Festival Musik Nova dan melakukan penembakan ke toilet portable pada Sabtu 7 Oktober.
Festival musik yang dihadiri ribuan anak muda tersebut merupakan salah satu target pertama.
Kelompok militan itu yang menewaskan 260 orang dan puluhan korban lain yang disandra.
Hamas melancarkan serangan mendadak yang belum pernah terjadi sebelumnya terhadap Israel hingga
Menewaskan lebih dari 1.300 orang. Inilah serangan paling mematikan terhadap warga sipil dalam sejarah.
Negara itu. Sementara itu, dalam video lain yang diunggah oleh Hamas pada Jumat, terlihat
Tersebut dengan anak-anak Israel yang ditawan di wilayah Holid sekitar 2 km dari Gaza.
Dan merupakan salah satu target pertama dalam serangan kelompok bersenjata tersebut pada Sabtu.
Pekan lalu. Dalam video yang tidak dapat diverifikasi secara independen oleh Reuters, Hamas tampak
Membalut kaki seorang anak Israel, sedangkan yang lain menggendong bayi. Hal ini diperlihatkan.
Terkait dengan tuduhan Israel, orang-orang Palestina telah membunuh anak-anak.
Israel pun bersumpah akan memusnahkan gerakan Hamas dengan menggempur wilayah Gaza lewat serangan.
Udara. Korban tewas saat ini tercatat sedikitnya 1.800 orang. Adapun PBB mengatakan 400.000 orang.
Telah kehilangan tempat tinggal.